Kebakaran terjadi Kamis siang di Komplek Bulog, Kelurahan Kayu Putih, Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Api yang berasal dari rumah kosong di RT 3 RW 6 diduga terjadi akibat korsleting listrik.
Seorang penghuni rumah yang terjebak kobaran api tak sempat menyelamatkan diri.
Saat mencoba memadamkan api yang merambat ke rumahnya.
Isak tangis keluarga pun pecah saat mengetahui jasad korban ditemukan di kamar mandi.
Jasad korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Untuk melakukan otopsi.
Guna mengetahui penyebab tewasnya korban.
Pada kebakaran ini, 15 unit mobil dikerahkan Sudin Gulkarmat, Jakarta Timur.
Diduga dari korsleting listrik di rumah tengah.
Rumah kosong ya? Iya. Bang, rumah yang terbakar ada berapa, Bang?
Tiga rumah terbakar ya?
Satu rumah, hanya sebagian rumah kosong ya.
Tapi kena juga.
Di Cikarang Pusat, Bekasi, Kamis siang kantor DPC.
Gabungan Pelaksana Konstruksi Nasional Indonesia.
Dilalap si jago merah.
Asap tebal dari kebakaran muncul di lantai dasar.
Kantor berupa ruko dua lantai tersebut.
Petugas pemadam kebakaran dari kawasan industri Delta Mas.
Memecah kaca jendela agar dapat mengakses titik api.
Beruntung sejumlah pegawai sedang tidak ada di ruangan.
Saat terjadinya kebakaran.
Posisi Bapak di mana?
Luar. Pas kita mau masuk.
Asap keluar. Itu dugaannya dari mana?
Dari belakang. Dari listrik, Bang, apa?
berarti posisi sepi
Sepi. Sepi, nggak ada.
enggak ada karyawan disini
Kebakaran diduga akibat arus pendek listrik juga melanda truk.
Berisi muatan kayu di jalur Pantura Demak, Jawa Tengah, Kamis sore.
Usaha memadamkan api sempat mengalami kendala.
karena mobil pemadam terjebak kemacetan.
Percikan api diketahui sopir truk berasal dari kap mesin.
Sopir kemudian meminggirkan truknya.
Dan mencoba memadamkan api dengan alat seadanya.
Lepas dari kemacetan,
Petugas pemadam kebakaran akhirnya bisa memadamkan api.
Tim Liputan CNN Indonesia.